TNI Angkatan Laut memberangkatkan 1.200 ton bantuan kepada korban gempa di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Ya, dan tidak hanya sembako, berupa bantuan berupa mobil pintar juga diikutsertakan untuk membantu anak-anak sekaligus sebagai trauma healing pasca gempa.
TNI Angkatan Laut melepas pengiriman 1.200 ton bantuan kemanusiaan bagi korban gempa di Lombok NTB.
Pelepasan dilakukan di Dermaga Komando Lintas Laut Militer Tanjung Priok, Jakarta, tepat pada Hari Kemerdekaan Indonesia ke-73.
Bahan bantuan terdiri dari sembako, selimut, pakaian layak pakai, mie instan, kemudian makanan kaleng siap saji, obat-obatan, tenda lapangan.
Selain itu, kapal juga membawa mobil pintar dari CT Arsa Foundation, yayasan amal yang masih satu grup dengan CNN Indonesia.
Mobil pintar milik CT Arsa Foundation ini berisi buku pelajaran dan buku cerita untuk anak-anak yang membutuhkan pemulihan trauma pasca bencana.
Mobil pintar akan berkeliling ke tiap titik pengungsian.
Begitu juga dengan bantuan sembako.
Lainnya yang akan didistribusikan menuju titik posko tanggap bencana yang ada di wilayah Pulau Lombok.
Bahan bantuan akan dibawa dengan KRI Banjarmasin 592, kapal didaulat sebagai kapal kemanusiaan Lombok yang memiliki kapasitas angkut hingga 7.000 ton.
kapal diharapkan tiba di pelabuhan cari kelombok utara pada sembilan belas agustus mendatang
Agustus mendatang. Akan kemanunggalan TNI dan rakyat dalam.
Untuk kali ini jumlahnya ada 851 ton.
Jadi yang belum terangkut di sini masih ada sekitar 500 mungkin lebih.
Mudah-mudahan nanti bisa terus kita dorong ke sana untuk membantu saudara-saudara kita yang membutuhkan.
Agar paling tidak bisa mengobati rasa duka.
Selain bahan kontak, makanan, selimut, dan lain-lain, tadi kita juga lihat ada mobil pintar.
Yang akan digunakan untuk para anak-anak khususnya sebagai korban gempa untuk mengurangi trauma yang mereka alami.